Pasti Pak Maman itu sedih ya.
Gara-gara Nona pergi hari ini dari Jakarta.
Pak Maman pikir.
Mungkin ini yang terbaik untuk saat ini.
Daripada Neng Nona.
Tinggal di Jakarta.
Kamu anterin kita semua ke airport.
Setelah itu kamu mau ikut terserah.
Mau tinggal di sini pun terserah.
Oh, ini orang-orang pada ke mana sih?
Pagi Den Jody.
Ibu mana ya?
Tapi kelihatannya nggak ada orang.
Saya juga lagi nyariin, saya udah naik, turun.
Nggak ada orang.
Aduh, ibu ke mana?
Aku telat.
Padahal ini kesempatan bagus.
Buat mengetahui rahasia Bu Fresa.
Kenapa sih nggak bisa tunggu sebentar lagi?
Pasti mama dan papa dibawa ke sana.
Memangnya kamu itu mampu?
Mau membawa.
Amerika.
Eh, jangan meremehkan anak-anak saya.
Kalian pikir kalian kaya itu seenaknya saja.
datang ke rumah orang seperti gini
Mama mau lihat rumah dulu ya.
Kalau pakai kacamata nggak jelas.
Kamu bilang ini rumah kamu.
Ini rumah kontrakan.
Rumah jelek.
Gini aja kamu nggak sanggup beli.
Memangnya beli rumah itu pakai daun?
Atau pakai senyum?
Pakai duit, belinya pakai duit, Irwin Syah.
Terus, jadi kalian mau apa di sini?
Mau apa kalian kemari?
Menuntut anak kami ya? Hah?
Kalian itu sama saja ya.
Tante Fresa sama Om Herlambang. Serius, ngapain mereka ke sini? Aku juga nggak tahu. Udah. Kalau aku ketahuan gimana? Udah deh, kamu Kamu ngapain marah-marah? Ngapain mereka di sini? Diem.
Pasti Pak Maman itu sedih ya.
Gara-gara Nona pergi hari ini dari Jakarta.
Tapi Pak Maman pikir.
Mungkin ini yang terbaik untuk saat ini.
Daripada Neng Nona.
Tinggal di Jakarta, merana.
Pak Maman kenal deket nggak sama yang namanya Nara?
Nah, cocok kalau kenal.
Pak Maman pegang dulu nih upetinya.
Sekarang Pak Maman punya tugas.

Pak Maman harus cari tahu.
Tanggal lahirnya berapa?
Orang tuanya siapa.
Tinggalnya di mana.
Suka main judi apa enggak.
Suka minum minuman apa enggak.
Sesuatu yang mencurigakan.
Buat apa, Den?
Oh, buat masa depan saya.
Dan buat masa depan perusahaan papa saya.
Ya udah, saya mandi dulu.
Tapi kenapa Den Jody minta aku selidiki dia sampai seperti itu ya?
Tadinya memang kami mau membuat anak kamu ini di penjara.
Karena udah seenak-enaknya datang ke kantor orang.
Ngajak berantem segala macam.
Eh, itu kesalahan anak om dan tante sendiri.
Kalian tidak bisa menyalahkan anak kami.
Ya, tapi memang kami berdua masih punya perasaan.
Orang udah jatuh, kami bejek-bejek lagi pakai tangga.
Kami masih punya perasaan ya, Pak ya.
Waduh, dari mana mereka tahu soal ini?
Kamu selalu menghina anak-anak saya.
Kamu sudah hancurkan Winona.
Dan sekarang kamu hancurkan Valdo lagi.
Kak Faldo, sebenarnya tuh ada apa sih, Kak?
Kenapa keluarganya Dipan banget ya?
bagi banget ya
Valdo, gimana rasanya kalah judi di Las Vegas?
Berapa banyak uang yang sudah kamu pakai?
Dan kemudian hilang, pss, begitu aja.
Kalah judi dan bangkrut.
Aldo ya, Ma, Pa. Itu semua.
Bangkrut. Karena kalau
Semua uang yang Papa kasih habis.
Gak ada yang tersisa sama sekali, Ma.
Kalau aku keluar semuanya jadi berantakan.
Dan aku pasti nambah masalah baru.
Ngapain Jody telepon aku lagi?
Makanya ini gimana sih?
Tanya, ini aku Nara.
Tumben nelfon.
Sebaiknya sekarang kamu pulang ke rumah.
Kalian mau aja dibohongin sama Bapak.
Papa tuh selalu pura-pura pingsan. Udah deh.
Emang kenapa? Karena dia nggak bisa berangkat ke Amrik.
Bukan, bukan, bukan gini. Tanya, kamu dengar aku baik-baik.
Orang tuanya Jody sekarang ada di rumah aku.
Kamu sebaiknya sekarang pulang ke sini, kamu temui papa kamu.
Hah? Yaudah, aku balik sekarang.
Papa dan mamanya Jody.
Apa Jody nekat dan ketahuan ya?
Bodoh banget sih anak.

Mendingan Om dan Tante pergi. Dan jangan balik lagi.
Saya sama istri saya yang tercinta ini tidak perlu diusir.
Saya bisa pergi sendiri.
Dan Anda harus tahu semuanya, saya bisa beli rumah ini kalau saya mau.
Tapi saya tidak punya burung, saya tidak punya ayam.
Rumah kalian ini kan seperti rumah kandang ayam.